Keluar! Keluar! Cepetan pergi! Keluar! Keluar! Mbak, udah. Orangnya udah
Pergi, Mbak. Udah pergi orangnya. Ibu jangan bohong sama saya. Saya masih bisa merasakan dia.
Keluar, dok. Tolong keluar. Kasihan anak saya.
Ya Tuhan, kenapa kamu jadi berubah begini, Julie?
Handphonenya Milo kenapa sih?
Gak aktif dari tadi.
Gila ya, mau ngajak suami makan siang aja susahnya setengah mati.
Ya, aku tahu kamu di mana sekarang.
Aku tahu persis.
Tapi kamu harus catat satu hal ya, Mil.
Setiap kali kamu mengabaikan aku kayak gini,
Si Juling itu yang bakal menanggung semua akibatnya.
Juli, ada tamu untuk kamu.
Dia bukan Milo.
Ini Ben, asisten dokter Budi yang mau ngecek kamu.
Tapi mata hati aku masih bisa melihat, Pak.
Itu bukan mata hati.
Tapi karena pikiran.
Karena kamu sudah dikuasai oleh lelaki.
Tapi aku merasa dia ada di sini.
Aku senang kamu bisa merasakan kehadiran aku di sini.
Perasaan kamu ke aku ternyata belum berubah, sayang.
Pasti akan berjuang untuk cinta kita.
Mbak Juli, makan dulu ya.
Mungkin saya aja yang memberikan Nona Julie ini makanan.
Karena saya ingin menghabiskan waktu berdua aja dengan dia untuk.
Mengenai perkembangan mental dan psikologisnya, Pak.
Setelah segala musibah yang dihadapi Juli selama ini.
Silakan, saya mengerti.
Maaf ya, tapi suara kamu mirip banget sama orang yang sangat aku kenal.
Orang itu orang yang sangat aku cintai.
Aku tahu perasaan kamu terluka, Julie.
Sama dengan aku.
Justru itu, aku ada di sini untuk kamu.
Kamu? Jangan kurang ajar ya. Maaf Nona Julie, saya sama sekali tidak bermaksud.
Untuk itu, saya hanya ingin Anda menganggap saya sebagai teman Anda, sebagai penyambung dari Milo.
Bukan, saya tidak kenal dengan dia.
Tapi saya maksud, saya tahu nama itu dari bapak Anda yang memberitahu saya.
Jadi Bapak kirim orang ini untuk mata-matain aku.
Kok Bapak bilang orang ini asisten dokter Budi?
Kamu makan ya, saya suapin.
Udah nggak usah, ada Ibu Elsa.
mendingan kamu pergi sekarang
Ada apa, Mbak Juli?
Dok, ada apa?
Bu, tolong suruh dokter ini pergi dan datang lain waktu.
Saya lagi nggak mood untuk ketemu sama orang.
Nona Juli, sebentar Nona Juli. Saya harus memberikan laporan kepada Dokter Budi. Itu aja, sebentar saja.
Kamu bilang saja sama dia saya baik-baik aja dan saya belum gila. Cukup kan?
Dok, sebaiknya dokter pergi. Nanti Mbak Juli semakin tertekan. Ayo.
Keluar, cepetan pergi. Keluar!
Mbak, Mbak, udah.
Orangnya udah pergi, Mbak.
Ibu jangan bohong sama saya. Saya masih bisa merasakan dia masih di sini. Pergi! Pergi kamu, Ben!
Keluar, dok. Tolong keluar. Kasihan anak saya.
Pergi, cepetan kamu pergi.
Ya Tuhan, kenapa kamu jadi berubah begini, Julie? Pergi kamu.
Pergi!
Pergi! Sabar, tenang dulu. Ini bapak, nak, ini bapak.
Aku hampir aja berhasil meraih hati kamu kembali, Julie.
Tapi kamu malah usir aku.
Tolong terima aku lagi, Julie.
Please, jangan kamu tutup kesempatan itu.
Maaf Pak Dokter, kata Bapak, Pak Dokter harus
Iya, saya bisa keluar sendiri kok.
Aku nggak boleh menangis. Aku harus kuat demi Juli.
Aku nggak guna, Pak. Kenapa waktu itu Bapak nggak biarin aku mati aja, Pak?
Kamu jangan melawan takdir.
Tuhan masih memberi kesempatan kamu hidup.
Kamu harusnya bersyukur.
Sama aja kan kayak aku mati, Pak. Nggak ada bedanya, Pak. Juli udah nggak guna, Pak.
Seribu orang boleh menganggap kamu nggak berarti.
Tapi kamu satu-satunya orang yang sangat penting buat Bapak.
Apa pun kondisi kamu, kamu tetaplah Juli anak bapak yang hebat.
Milo, kamu dan keluarga kamu sudah menghancurkan masa depan Juli.
Aku nggak akan

aku pasti akan kembali lagi julie
Lagi, Julie.
Saya mau wawancara Julie Estella, dia ada di rumah?
Betul. Tapi Non Juli sedang tidak menerima wawancara hari ini.
Ya, oke, saya belum membuat janji yang formal sih sama Juli.
Dan Juli sekarang lagi.